Hujan deras yang melanda wilayah Sumatera Selatan beberapa hari ini menyebabkan sejumlah kawasan di Palembang terendam banjir.
Tercatat 11 titik di Palembang terendam air akibat curah hujan.
Seperti di Kecamatan Plaju Ilir Timur 1 di perkantoran Gubernur Sumatera Selatan, Simpang 5 DPRD Sumsel, dan kawasan lainnya.
Drainase dan pompa pengalih air pun tak berdaya karena tak mampu menampung debit air hujan.
Intensitas hujan juga berlangsung cukup lama dari pagi hingga sore dan berlanjut malam hari.
Sejumlah drainase yang mengalami penyempitan juga menyebabkan air cukup lama menggenang.
Warga berharap pemerintah setempat memperbaiki saluran air yang menyempit agar genangan tak bertahan lama.
Menurut Kepala Unit Analisa dan Perakiraan BMKG Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang,
Tingginya intensitas hujan yang turun belakangan ini disebabkan oleh dinamika atmosfer dan gelombang Rossby.
Ya, memang untuk wilayah Sumatera Selatan.
Pada khususnya, atmosfer itu lembab dan basah.
Sehingga pertumbuhan awan cukup intensif yang menyebabkan hujan.
Faktor utamanya adalah faktor dinamika atmosfer.
Bahwa suhu permukaan laut memang kita pantau menghangat.
Sehingga uap air memang banyak berkumpul di daerah-daerah tersebut.
Gelombang ekuatorial Rossby adalah gelombang atmosfer yang bergerak
Ke arah barat di sepanjang wilayah ekuator dan bisa bertahan 7 sampai 10 hari di wilayah Indonesia.
Dampaknya berupa peningkatan intensitas hujan.
Pihak BMKG Palembang mengimbau warga Sumatera Selatan, terutama yang tinggal di wilayah perbukitan, untuk waspada.
Fenomena gelombang ekuatorial Rossby yang terjadi saat ini berpotensi menimbulkan bencana hidrologi seperti banjir dan longsor.